Video amatir warga ini memperlihatkan dua pohon yang tumbang di Terminal Laladon, Kecamatan Ciomas, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Kamis petang. Astagfirullahaladzim. Motor aing, coy.
Warga yang merekam video pun panik melihat sepeda motornya jatuh tertindih batang pohon.
Kejadian ini tak menelan korban jiwa, tetapi sejumlah motor dan angkot yang diparkir rusak tertimpa pohon.
Diduga kondisi lapuk karena dimakan usia membuat dua pohon itu tak dapat menahan angin kencang.
Pas jam 4 hujan, nggak lama kan angin besar.
Sampai gelap. Udah pas udah reda hujan, ini udah pada rubuh puhunan.
Ada berapa pohon, Pak?
Ada dua pohonan.
Pak, tadi kan kalau di video banyak motor tuh.
Motor ada yang rusak apa?
Nggak ada sih, cuma ketutupan daun-daun aja.
Pemandangan indah terlihat di Gunung Semeru, Lumajang, Jawa Timur, yakni awan berbentuk lingkaran seperti piring.
Awan yang tampak menggantung tersebut.
Berwarna putih keabu-abuan.
Namun menurut BPBD Kabupaten Lumajang, awan itu tidak berkaitan dengan aktivitas Gunung Semeru.
Saat ini Gunung Semeru masih berstatus waspada atau level 2.
Tadi pagi itu kebetulan sebentar cerah.
Sehingga muncul adanya fenomena itu alam biasa.
Sehingga ada awan yang membentuk seperti lingkaran.
Dikoordinasi dengan pengamat.
Data dari pos pengamatan Gunung Api Semeru hingga Kamis pukul 6 petang menunjukkan.
Gunung Semeru mengeluarkan embusan satu kali dan guguran dua kali.
Tim Liputan, CNN Indonesia.